Kita beralih ke Garut, Jawa Barat.
Bedanya, bakso aci ini super jumbo dengan tingkat kepedasan yang nendang di lidah.
Terdapat 4 jenis bakso aci yang paling diburu konsumen.
Ada bakso aci jando, suwir ayam, cirawang, dan cirawit yang super pedas.
Kemudian baksonya besar-besar, betul?
Ada bakso apa aja yang biasa dipesan?
Selama bulan Ramadan, permintaan bakso aci jumbo justru naik 3 kali lipat dari biasanya.
Per hari, mereka bisa memproduksi 600 porsi.
Soal harga, bakso ini pun cukup ramah di kantong.
Yakni mulai dari Rp10.000 untuk porsi kecil hingga Rp20.000 untuk porsi besar.
Untuk mencobanya, Anda bisa datang ke warung bakso di Kecamatan Tarogong Kidul,
Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.